Yang cukup menyedot perhatian publik dan tentunya netizen, beredar sebuah surat edaran tentang standarisasi warung kopi yang dikeluarkan Pemkab Bireuen Aceh.
Menjadi perhatian karena salah satu poin dari aturan ini dianggap kontroversial, yaitu melarang laki-laki dan perempuan yang bukan muhrim untuk ngopi satu meja.
Aturan standarisasi warung kopi ini diteken Bupati Bireuen Saifanur pada 30 Agustus lalu.
Aturan ini berisi 14 poin yang mengatur tentang keberadaan warung kopi.
Namun dua poin di antaranya yang menarik perhatian dan viral dibagikan di media sosial.
Pada poin 13 surat edaran tertulis, haram hukumnya laki-laki dan perempuan makan dan minum satu meja.
Kecuali dengan
Mahramnya.
Sedangkan pada poin 7 disebutkan, dilarang melayani pelanggan perempuan di atas pukul 21 waktu Indonesia Barat, kecuali bersama mahramnya.
Meski diakui hanya bersifat himbauan, namun surat edaran ini menimbulkan pro dan kontra di masyarakat.
Anggota DPRD Pemprov Aceh, Kausar Muhammad Yus, termasuk yang tidak setuju dengan aturan ini.
Dikutip dari cuitan akun Twitter miliknya, Caussade mengaku malu dengan kebijakan ini.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Kautsar juga mengkhawatirkan dampak aturan terhadap perekonomian Biren.
Selain dua poin kontroversial tersebut, poin lainnya berisi tata cara berbusana pramusaji dan larangan mempekerjakan LGBT serta waria.
Warung kopi di sana juga diminta menghentikan pelayanan 10 menit sebelum azan.
Dan larangan yang sempat dibuat dan diberlakukan pemerintah daerah di Aceh. Kita coba lihat.
Syariat Islam ini akan melakukan razia di sejumlah jalan di kawasan Aceh Barat khususnya.
Dan selanjutnya ini yang cukup baru tentang pramugari wajib berjilbab di Aceh Besar ya.
Ini dikeluarkan oleh Bupati Aceh Besar, sempat waktu itu menjadi kontroversi dan juga polemik.
Tapi kemudian aturan ini tetap berjalan sampai sekarang.
Lalu kita coba lihat ini yang paling baru, Agustus 2018, artinya baru beberapa hari yang lalu ini diberlakukan.
Ada perda yang mengatur tentang non-muhrim haram untuk ngopi semeja di Bireuen.
Ini dikeluarkan oleh Bupati Biren pada Agustus 2008 dan tujuannya adalah untuk mencegah perselingkuhan.
Nah, dari perbincangan seputar larangan non muhrim ini minim atau minum kopi semeja di Biren ini.
Kita akan melihat apa saja data ontologi berikut yang dikurasi oleh Transmedia Sosial.
Ya, ini ada kata pertama, ada haram.
Kata kedua ada meja.
Dan kata berikutnya adalah aturan.
Dan kata lain yang juga related dengan tagar ini antara lain adalah edaran, ada larangan, dan juga kontroversial.
Dan seperti apa komentar warganet atau netizen ini menanggapi?
Aturan ini kita lihat dari akun yang pertama.
Yang pertama, @dr_wansyah mencuit pada sewot aturan yang ada di Biren.
Karena Aceh itu adalah daerah istimewa.
Perda syariah sudah diterapkan di sana.
Jadi nggak usah ikut campur dengan aturan yang sudah dibuat.
Kalau melihat dari aturan yang dibuat, justru ini sangat menghargai perempuan.
Minta dilanjutkan begitu ya.
Oke, yang kedua ada @SteviReborn.
Jika tidak setuju, masyarakat setempatlah yang harus protes.
Kebijakan syariat di daerah tidak akan ada jika masyarakatnya mau mendiskusikan dengan pemangku jabatan.
Agak percuma orang luar memberi masukan.
Aceh dari dulu sudah istimewa.
Dan ini dari @w Rahardian.
Idi juga mencuit.
Ngopi bareng lawan jenis bukan murim memang bisa membuat masalah.
Dan itu perbuatan yang tidak baik.
Sementara itu komentar berbeda datang dari @zubaida Johar.
Haram duduk semeja di warung kopi untuk laki-laki dan perempuan.
Haram di atas jam 9 pagi perempuan.
Anda bicara haram atas peraturan yang seenak perut.
Agak emosi ya.
Dan yang terakhir.
Larangan ngopi semeja itu mudah diakali.
Kursinya ditambah tempat untuk taruh kopi.
Gak usah pakai meja.
Bisa lebih deketan duduknya.